Selanjutnya, mengembangkan pertanian dengan konsep modern dan wisata.
Wali Kota Semarang meminta Dinas Pertanian menggandeng Badan Riset Inovasi Nasional.
Untuk mengembangkan konsep pertanian modern.
Konsep pertanian modern yang dilengkapi wisata edukasi akan bermanfaat bagi masyarakat Kota Semarang.
Bersama dengan kelompok tani Sumber Rejeki Kecamatan Mijen, Semarang,
Wali Kota Hevearita Gunaryanti Rahayu yang akrab disapa Mbak Ita.
Melakukan panen padi organik varietas Inpari di tengah musim kemarau.
Panen dilakukan di lahan seluas 8 hektar di Balai Benih Pertanian milik pemerintah kota.
Padi organik varietas Inpari yang ditanam 3 bulan lalu itu dipanen dengan hasil yang cukup baik.
Di lahan benih pertanian berpanorama indah ini, Mbak Ita menekankan Dinas Pertanian.
Untuk berkolaborasi dengan Badan Riset Inovasi Nasional atau BRIN untuk pengembangan pertanian modern.
Konsep pertanian modern harus diimbangi adanya museum pertanian yang difungsikan untuk memberikan wisata edukasi bagi keluarga.
Melihat potensi lahan yang menjanjikan untuk pertanian modern sekaligus sebagai tempat wisata,
Wali kota menginstruksikan Dinas Pertanian agar melakukan pembenahan pada lahan bibit pertanian menjadi lebih menarik.
Selain bisa sebagai tempat bercocok tanam petani, bisa difungsikan untuk wisata edukasi maupun tempat wisata baru di kawasan itu.
Satu, apalagi nanti di sini akan disupport oleh BRIN juga.
Nanti ada museum pertanian, tapi tadi saya sudah minta untuk mempercantik dari sawahnya, jadi untuk lahan parkir.
Sehingga nanti orang akan datang ke sini tidak kesulitan parkir.
Kemudian di depan nanti juga ada dibuka kafe dengan pemanfaatan.
Sini kan ada juga ternak, jadi dari hasil susunya ini bisa bermanfaat dan bisa dijual.
Sekaligus anak-anak nanti juga bisa belajar cara memerah susu, kemudian memberi makan gitu.
Jadi ini sebenarnya bisa dijadikan one stop ini ya apa tourism gitu ya. Jadi ya.
Dinas Pertanian diharapkan untuk melakukan kolaborasi dengan Badan Riset Inovasi Nasional.
Dalam melakukan pembenahan konsep pertanian modern. Ya, terima kasih.
Adanya inovasi serta kreasi berdasarkan riset nantinya akan menghasilkan pertanian.
Yang menjanjikan bagi kelompok tani di Kota Semarang.